Suhu air laut yang naik hingga 2 derajat menjadi penyebab mikroalga.
Yang merupakan biota pasangan karang berkurang.
Nah, akibatnya karang mengalami pemutihan atau bleaching.
Kenaikan suhu juga membuat asupan nutrisi karang berkurang.
Sehingga kemampuan karang menjaga kestabilan hidup itu terganggu.
Kerusakan terumbu karang mengganggu sistem ekosistem laut dan industri pariwisata pun juga terancam terganggu.
Terutama wisata yang mengandalkan keindahan bawah laut.
Nah, perlu kita ingatkan bahwa karang juga adalah rumah bagi ikan-ikan yang ada di sana ya.